Satu sama lain. Orang tua kita.
Diego. Nggak usah. Nggak, Itu Diego, Enggak, lu pulang. Lo udah kebanyakan ngomong dari tadi. Lo udah kebanyakan ngomong sama gue dari tadi. Sekarang lo pergi. Raja! Diego! Ya Allah, apa-apaan sih? Ini berantem segala. Enggak, mending sekarang lo pergi.
Aku yang nyuruh dia ke sini.
Kamu tuh gak ngerti apa-apa.
Mendingan kamu diam aja deh.
Kamu gak kenal sama istri saya.
Waktu di pengadilan dia udah berani bawa Lemos ke sana.
Cerai aja belum udah berani bawa selingkuhan.
Enggak, aku gak percaya, Om.
Aku gak rela.
Papa sama mama cerai.
Tapi gimana caranya?
mereka gak jadi cerai ya
Aku
Aku
Mona?
Kamu ngapain di sini sendirian?
Papa kamu dan Tante Citra itu punya hubungan.
Kamu tahu gosip itu dari mana?
Om Roy sendiri yang bilang kalau mereka itu punya hubungan.
Malah Tante Citra bawa Om Lemos ke pengadilan.
Dan ingin menceraikan Om Roy.
Nggak mungkin papa aku punya hubungan spesial sama Tante Citra.
Karena papaku bilang sendiri sama aku.
Kalau dia sama Tante Citra itu cuma punya hubungan bisnis aja.
Om Roy itu yakin banget mereka tuh punya hubungan.
Kalau Om Roy itu lagi salah paham sama Tante Citra.
Namanya juga suami istri.
Kalau nggak saling percaya, ya ancamannya cerai.
Kamu tenang aja, Mona.
Sekarang kita berdoa aja.
Semoga hubungan Om Roy sama Tante Citra itu baik-baik aja.
Gak ada kata perpisahan.
atau kata perceraian
gak ada kata percaya
gak ada kata percaya
gak ada kata percaya
Pokoknya kamu itu nggak boleh stres.
Nanti aku cariin dokter spesialis supaya kamu cepat sembuh.
Kamu udah baik banget sama aku.
Kamu tuh bener-bener calon suami idaman banget.
Coba nanti kalau misalnya kamu udah jadi kepala rumah tangga.
Pasti bakalan seneng banget yang jadi istrinya.
Punya suami yang bertanggung jawab.
Tapi sayang, sebelum aku bisa membuktikan kalau aku jadi suami yang baik.
Aku bisa menjadi suami yang bertanggung jawab.
Tapi Allah keburu ngambil Putri.

aku bisa menjadi suami yang baik
aku bisa menjadi suami yang baik
Kalau bisa terus diperhatikan gini sama Raja.
Aku sih maunya sakit aja terus.
Yang penting sekarang kamu fokus.
Biar kamu cepat sembuh.
Itu Mona sama Dewa kan?
Mereka ngapain berduaan di situ pegangan tangan lagi?
Eh, kita samperin yuk.
Enggak.
Gak usah, gak usah.
Nanti malah ganggu lagi.
Kamu cemburu ngeliat Mona sama Dewa?
Itu kan Mona bukan Putri.
Kamu harusnya bisa bedain dong mana Mona, mana Putri.
Jangan dua-duanya disamain dan perasaannya juga kamu samain.
Aku nggak tahu.
Mungkin karena mereka berdua sama-sama mirip.
Aku turut prihatin ya.
Tapi kalau sepenglihatan aku sih.
Mona sama Putri itu jauh berbeda karakternya.
Putri itu anak yang baik.
Dia ini cewek gampangan.
Kamu lihat aja kemarin dia deket sama Diego.
Udah dia deket sama Diego.
Dia langsung deketin kamu.
Setelah deketin kamu.
Kamu lihat sekarang.
Dia pegangan tangan sama Dewa.
Cewek macem apa coba dia?
Udah ya, kamu gak usah ngomongin dia.
kita ke tempat lain aja yuk
Aku sakit banget, Raja.
Harus istirahat. Ayo. Bentar, bentar kamu.
lu boleh liat gini
Hah?
Udah enakan belum? Udah mendingan kok, Raja.
Berkat tangan kamu yang hebat.
Kepala aku udah hilang sakitnya.
Kita ketemu sekarang.
Ngapain kamu mau ketemu sama Mona?
Aku juga belum tahu.
Tapi kayaknya ada hal yang penting mau diomongin.
Sama perempuan penggoda itu.
Jangan sampai nanti kamu terpengaruh sama dia.
Oke, aku pergi dulu ya.
Lo mau ngapain ke sini?
Udah gue usir berkali-kali lu masih ya ke sini.
Itu rumah lo sama gue.
Ya, gue lebih nyaman tinggal di sini.
Sementara lu punya rumah sendiri sekarang.
Udah lah, gue gak suka basa-basi ya.
sama gue juga gak suka bahasa basi
Mendingan sekarang lo pergi, pergi.
Gue mohon, terima niat baik gue.
Gue tau niat baik lo tuh.
Dari semua niat baik lo tuh gue tau.
Lo gak suka liat gue deket sama Mona, ya kan?
makanya lo suruh gue pergi dari rumah ini
Lu bisa nggak salah paham?
Lo harus sadar ya, kita cuma punya satu sama lain.
Orang tua kita udah gak ada.
Gue gak peduli.
gue udah gue udah
Lo udah kebanyakan ngomong dari tadi.
itu rumah lo
lo udah kebanyakan ngomong sama gue dari tadi

Apa-apaan sih?
Enggak, mendingan sekarang lo pergi.
Aku yang nyuruh dia ke sini.
Kan ini rumah aku.
Bebas dong kalau misalkan aku ngundang siapa pun ke rumah ini.
Tapi bukan berarti ngundang dia, ngerti?
Aku tahu perasaan kamu.
Udah kita ngobrol di tempat lain aja ya.